Ternyata benar, ada daya tarik pada saat mendekat ke tubuh kita.
Jadi tidak, bukan hoax tadi ternyata.
Video tentang uang logam yang menempel pada lengan orang yang sudah mendapatkan vaksin COVID-19.
Menjadi viral di media sosial.
Dalam video tampak uang logam yang menempel pada bekas suntikan vaksin.
Video serupa tentang bekas vaksin bermagnet juga banyak beredar di media sosial.
Dalam unggahan tersebut, kemudian berkembang narasi adanya microchip magnetis dalam vaksin COVID-19.
Microchip magnetis ini yang kemudian dianggap menyebabkan tubuh bereaksi seperti magnet.
Kementerian Komunikasi dan Informatika Kominfo melalui rilis resminya telah memastikan.
Bahwa hal ini merupakan hoax atau berita tidak benar.
Menurut juru bicara vaksin COVID-19, Siti Nadia Tarmizi,
Vaksin COVID-19 mengandung sejumlah bahan yang langsung menyebar ke seluruh jaringan.
Ringan tanpa menyisakan cairan di titik injeksi.
Nadia Tarmizi menambahkan bahwa pecahan uang Rp1.000 terbuat dari bahan nikel.
Dan nikel bukan logam yang bisa menempel karena adanya daya magnet.
Tidak hanya di Indonesia, hoax adanya microchips magnetis dalam vaksin COVID-19.
Juga berkembang di hingga ke belahan dunia lain.
Akun Instagram Keep Canada Free membagikan video serupa.
Di mana benda logam menempel di lengan bekas suntikan vaksin Pfizer.
Instagram sendiri telah memberi tanda bahwa unggahan ini adalah hal yang salah.
Sementara Satgas COVID-19 melalui laman resminya juga telah memastikan.
Bahwa informasi ini adalah hoax dan menyesatkan.